Setelah kebakaran di pusat perbelanjaan Ramayana Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Sejumlah karyawan pusat perbelanjaan berdatangan untuk melihat kondisi tempat mereka bekerja.
Namun lokasi sudah terpasang garis polisi untuk penyelidikan penyebab kebakaran.
Diduga kebakaran terjadi akibat hubungan pendek arus listrik.
Para karyawan hanya bisa melihat dari luar lokasi kebakaran.
Tidak ada satupun karyawan yang berani memberikan keterangan terkait penyebab terjadinya kebakaran.
Yang mengakibatkan dua lantai di pusat perbelanjaan Ramayana terbakar.
Akibat kebakaran ini lalu lintas menuju Pasar Minggu ditutup.
Hanya kendaraan roda dua yang dibolehkan melintas.
Sebelumnya kebakaran terjadi pada Kamis pagi.
Dari lima lantai, ada dua lantai yang habis terbakar.
Bahan yang mudah terbakar membuat api begitu cepat membakar seluruh isi dalam toko.
Petugas berhasil memadamkan api 1 jam kemudian.
Untuk hidran kita mengandalkan kali, kali Pasar Minggu dengan kali yang di Kecamatan Pasar Minggu.
Jadi akses Solo Ambon kita.
Dari dua titik, pasukan kami lagi melakukan pemadaman dari melalui 4 titik.
Dari samping, belakang, dan depan.
Untuk lantai 2 sementara belum ketahuan, tetapi asap sampai lantai 2.
Untuk akses masuk ke lantai 2 kita usahakan masuk dari pintu belakang.
Karena rapat, semua akses tertutup, jadi kita melakukan pendobrakan dulu gitu.
Dugaan sementara kebakaran diduga akibat korsleting listrik.